Kenapa nanyain bos saeb? Kangen?
Terus bos saeb gak mau narik lagi mantan anak buahnya yang perempuan.
Gimana nanti aja, terserah bos saeb.
Kata Jessy stroke ya?
Kalau lama, pasti biayanya mahal.
Ya udah, daripada kebanyakan ngobrol, kita langsung aja berangkat nyopet.
Biar dapat uang banyak buat biaya perawatan bapak kamu.
Justru aku gak bisa ikut nyopet dulu.
Aku lagi banyak pikiran.

Pantesan kalau saya.
keep your schmh
Dulu kan gabung sama KP.
Cilok sama bajigur di kafe itu unik.
Tapi unik itu bukan berarti jadi banyak yang mau beli.
Akhirnya saya sama Junaidi balik lagi.
Jualan di jalanan.
Kirain nomor HP aku udah kamu hapus.
Aku juga baik.
Kayaknya kita udah lama ya gak ketemu.
Di tempat dulu biasa kita ketemu.
Oke, nanti saya kasih tahu.
Barusan Dewi yang nelpon.
Ketemu sama saya?
Orang yang gak tahu mah.
Bukan susah nodongnya.
Tapi susah dapat korban yang pas.
Korban yang waktu kita todong bawa uang banyak.
Terus lagi ada keperluan.
Bapaknya dirawat di rumah sakit karena stroke.
Bikin kita jadi kasian.
Terus nggak jadi nodong.
Masa saya harus jawab enggak?
Kita sampai jam segini belum punya uang.
Kita usaha lagi yuk.
Baru.
Bos Saeb sudah lama pisah sama istrinya.
Gara gara apa pisahnya?
Baik-baik aja atau gimana? Siapa?
Kenapa nggak bilang punten atau assalamualaikum?
Kalau saya bilang punten atau assalamualaikum.
Nanti kamu dengar suara saya.
Kalau dengar suara saya?
Nanti kamu kabur lewat pintu belakang.
Masih ada komunikasi nggak?
Setahu saya masih.
Terus bos saeb masih punya tanggungan ke anak anaknya.
Masih harus ngasih nafkah sama biaya sekolah.
Gak enak ngomong di luar.
Kalau nggak salah dua.
Adek, adek punya uang nggak?
Kalau kakak nggak punya, ada juga enggak.
Baik, tapi kurang jajan.
Kalau cuma masalah kurang jajan.
Nggak terlalu masalah.
Tapi gimana kalau sampai putus sekolah?
Kalau jangan, mana biaya buat sekolahnya?
Pernah dengar bos saeb mau rujuk sama istrinya?
Waktu saya mau dinikah sama kamu.
Itu keputusan yang salah.
Terus kita mau rujuk.
Masa saya harus dua kali ngambil keputusan yang salah?
Saeb udah pisah sama istrinya.
Sekarang Nana mau nyusul.
Mau pisah sama istrinya.
Bukan anak yang mau.
Tapi judulnya sama.
Kamu masih punya perasaan sama aku?
Bukan lagi pidato.
Kalau masih, kenapa minta pisah?
Bapak yang mau.
Yang ngejalanin rumah tangga kan kita.
Kamu udah bikin malu bapak.
Bikin malu keluarga.
Kasian ya bos saeb sama Nana.
Waktu aku kecil.
Cita-citaku sama seperti yang lain.
Mau jadi tentara.
Bukan jadi copet.
Terus kenapa malah jadi copet?
Kamu kan tahu sendiri.
Aku tes masuk tentara.
Mau jadi dokter atau insinyur?
Kuliah aja enggak.
Itu bukan alasan buat jadi copet.
Kamu juga kan tahu sendiri.
Aku lagi enak enak kerja di pabrik.
Terus nyoba usaha.
Tapi kan gak harus jadi copet.
Waktu itu aku gak punya pilihan lain.
Aku tahu aku salah.
Aku minta kamu ngasih aku kesempatan buat memperbaikinya.
Kembali dari awal.
Kamu masih punya perasaan sayang ke aku?
Punya perasaan cinta ke aku.
Kamu gak perlu ikutin kemauan bapak kamu.
Kan aku udah tunjukin jalannya.
Aku masih punya perasaan sayang ke kamu.
Aku masih punya perasaan cinta ke kamu.
Tapi aku juga gak mau ngelawan sama orang tua.
Menurut kamu dia punya uang banyak nggak?
Menurut aku sih yes.
Mudah-mudahan yang ini nggak gagal.
Jangan coba-coba teriak.
Keluarin dompet kamu.
Kasihin ke saya.
Kalau ada HP sekalian.
Kamu tukang todong?
Dia tukang todong.
Mending kamu todong yang lain aja.
Lencang kanan, gerak.
Berdua.
Bos. Jun. Wi. Mana Ubed? Gak bisa.
Ada urusan katanya.
Kenapa pakai bahasa Inggris?
Kenapa copetnya bahasa Indonesia?
Karena saya nggak tahu copet itu bahasa Inggrisnya apa.
Kenapa nggak nanya?
Saya ini cukup cerdas supaya nggak kelihatan bodoh.
Kenapa nggak lihat kamus?
Tapi ini bahasa Inggrisnya kacau.
Kan sayanya juga kacau.
Kenapa gak ngebela saya?
Serba salah kenapa?
Menang salah, kalah malu.
Bantu saya mencari mahasiswa-mahasiswa baru.
Akan saya angkat menjadi asisten dosen.
Yang apabila disingkat maka akan menjadi asdos.
Kamu asdos bidang pendidikan.
Kamu asdos bidang kegiatan.
Kita didik mereka secara seksama.
Dan dalam tempo yang sesingkat-singkatnya.
Untuk bisa ikut serta meramaikan kasanah percopetan.
Di kota ini.